Sempat mengalami penurunan, harga telur di Surabaya kembali naik dalam 3 hari terakhir.
Melonjaknya harga telur juga dirasakan warga Situbondo.
Kenaikan harga per hari bahkan bisa terjadi dua kali.
Dalam 3 hari terakhir, harga telur ayam terus meroket naik.
Seperti yang terpantau di salah satu pasar tradisional Simo, Surabaya, Jawa Timur pada Jumat pagi.
Harga naik Rp3.000 hingga Rp4.000 per kilogramnya.
Melejitnya harga telur sangat berdampak kepada pembeli telur di pasar.
Menurut sebagian pedagang telur, harga jual telur sebelumnya Rp26.000 hingga Rp27.000.
Kini naik menjadi Rp30.000 per kilogramnya.
Kenaikan harga telur ini diduga.
Akibat mahalnya harga pakan ternak ayam.
Kondisi serupa juga dialami warga Situbondo, Jawa Timur.
Harga telur terus melonjak dalam sepekan terakhir.
Bahkan kenaikan per hari bisa terjadi dua kali.
Dan bertahan di harga Rp30.000 per kilogramnya.
Pedagang antar pulau di Pelabuhan Jangkar Situbondo juga dilaporkan kesulitan mendapat pasokan telur dari distributor pada Jumat pagi.
Kenaikan ini diakui pedagang karena tingginya kebutuhan bantuan sosial pangan tunai program Kementerian Sosial.
Yang mengambil langsung telur ke peternak sehingga membuat pasokan telur langka.
Kenaikannya itu sebenarnya diakibatkan adanya bansos itu.
Adanya bansos. Itu.
Seperti apa?
Mereka ngambil dari peternak gitu.
Iya, yang bansos itu langsung beli ke peternak.
Akhirnya telur itu langka.
Tidak punya pilihan lain, pedagang pun harus menaikkan harga telur hingga mencapai Rp35.000 per kilogram ke pelanggan di Pulau Kangean maupun Sapu di Madura.
Lantaran ongkos transportasi laut yang mahal.
Tim Liputan CNN Indonesia.